Lu yakin bisa, Tis?
Kamu juga gak yakin, Jak, saya bisa jadi badut.
Tis, badut itu mukanya harus kocak biar anak-anak pada ketawa.
Nah lu kan mukanya melankolis, bukan tuh anak-anak ketawa malah nangis lagi.
Yang ada kejer.
Saya mesti gimana tuh?
Jak, Deddy kagak pernah kemari.
Jak, lu ditanya malah diem aja lu.
udah ternyata aku ga tau apaan
Saya mau jadi badut.
Kamu juga gak yakin, Jak, saya bisa jadi badut.
Tis, badut itu mukanya harus kocak biar anak-anak pada ketawa.
Nah, lu kan mukanya melankolis.
Bukan tuh anak-anak ketawa malah nangis lagi.
Yang ada kejer.
Saya mesti gimana tuh?
Dari mana, Be?
Habis nyari koran.
Si Pur ke mana, John?
John, dawet John, satu.
Yeni Dongkrak memulai debutnya.
Malah baca berita artis.
Lowongan kerja.
Itu dia, Be.
Kan aku belum telpon minta kamu ke sini.
Gak apa-apa, Teh.
Saya cuma mau ngasih kabar gembira.
Mau pulang ke Bandung?
Pur, udah minum dawetnya? Mau ngapain? Saya mau.
Tolongin saya atuh cariin.
Orang yang jual baju badut.
Dapur, swear. Update status.
Ada tukang ojek cupu frustasi mau jadi badut.
Alhamdulillah teh, saya dapat panggilan wawancara kerja di perusahaan catering.
Iya, saya juga senang.
Ih, kenapa harus bingung?
Saya belum hafal jalan jalan di Jakarta.
Udah, tenang aja.
Saya yang gak tenang, Teh.
Nih ada nih yang jual baju badut.
Lo lihat sendiri deh.
Ah, saya mah tahu atuh alamat ini mah.
Aku juga tahu alamatnya.
Ntar dulu, gue mau narik dulu.
Saya cuma mau mengucapkan terima kasih yang sebesar besarnya.
Kok saya?
Itu kan.
Punya.
malah padman interes
ya atm tuh
Ini aku punya HP bonus dari belanja.
Buat saya, Teh.
Kayak gini, 100 meter belok ke kiri.
Meter di depan, belok ke kanan.
Terima kasih, Teh.
Iya, biasa aja.
Yang penting kamu bisa kerja.
Malah dia tidur.
Makasih, Mas Pur.
Kang Tisna jadi mau jadi badut?
Kenapa Pak Sofian ketawa?
Denger Tisna mau jadi badut.
Tisna nggak lucu ah.
Kalau Mas Pur itu gabung sama Kang Tisna.
Pasti jadi lebih lucu.
Gak tahu be, belum nyaut.
Eh, ada elo, Tat.
Ada gue juga.
Bu, tadi Mas Pur cerita, katanya Kang Tisna mau jadi badut.
Yang bener, Pak. Terus, terus.
Sampai sejauh ini sih belum ada terusannya.
Kalau dari 3 toples kue ini lu dapat 75, untungnya lumayan juga ya.
Iya, berarti anak gua si Tajudin kan nganggur tuh.
Bikin sama jualan kue.
Lu dari tadi kompak mulu berdua.